Dasar pengecut kamu, Tarno.
Beraninya membawa warga.
Apa tidak berani?
Satu lawan satu.
Cepat tinggalkan kampung ini.
Bersama orang asing itu.
Semuanya bisa kita bicarakan.
Tidak ada pembicaraan lagi.
Kanjeng Sunan, mereka tidak bisa dikalahkan.
Mereka dikuasai.
Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Tidak ada pembenaran bagi orang-orang yang bekerja sama dengan jin.
Kita bermalam di sini.
Aduh, bukannya cuma ngeliat-ngeliat aja, Mas Said.
Ini nggak ada tempat lain apa, Mas?
Nggak salah bermalam di sini.
Iya, Mas Said, tempatnya serem, rumahnya tua, baunya apek.
Kayak baunya Soma, aduh.
Kita tidak ada pilihan lain, Paman.
Kita ini diciptakan Allah sebagai khalifah di muka bumi.
Mama.
Jadi kita tidak boleh takut terhadap makhluk yang lain.
Baik itu jin maupun makhluk yang lain.
Aku tuh nggak takut, Mas Said.
Aku juga nggak takut kok, cuma malu. Tuh, kebiasaan toh. Tuh, tuh, walah Jos. Tuh, malah disamperin yang gelap-gelap. Aduh, ke sana aja. Jos gandos tenan nih. Aku nggak mau ke sana sama, aku ke sini aja. Ayo, ayo, ayo, ayo, ayo. Ayo, jadwalin temenin. Aduh, gelap di situ.

Ah.
gelap di situ

Wah, coba.
Suami, bangun, bangun, bangun.
Ada bau yang mencurigakan.
Kamu kalau kentut hati-hati.
Ada orang tidur juga.
Biasanya tuh yang kentut yang ngomong.
Tapi kok baunya enak ya?
Zombie, sudah jangan dihirup. Ini asap beracun.
Ayo cepat kita keluar.
Bisa jadi pembualku.
Sahid, di mana?
Kok ada sih, Sam?
Mas saya di mana?
Mat Said ini.
Bayangan itu masuk ke sana.
Alhamdulillah, itu dia kunci petunjuknya, Sam.
Kalau begitu silakan.
Datuk Alim masuk duluan.
Kita tunggu kabar aja di sini.
Kalian tunggu di sini.
Berani juga Dato Halim.
Siapa yang takut?
Aku tuh ndak bakalan takut.
Kok malah kita ditinggal?
Ini ke mana Dato Halim, eh?
Aduh, serem banget, Sob. Aduh.
kita keluar lagi yuk
Aku tidak menyangka.
Ternyata engkau jin yang melakukan tipu muslihat.
Kau, mangsa kecilku.